Desi mah pasrah aja mah kalau soal jodoh.
Gak akan lihat cowok itu teh kaya, cakep, pinter, atau apalah.
Yang penting Mas setia, jujur, dan pasti hati Desi.
Kapan Kang David ke Indonesia?
Main-main atuh ke kampung Lina.
Ya, Kang David.
Nanti Lina ajak ke sawah.
Terus kita main bola deh berdua.
Agenta, mau ke mana?
Dede mau pilih yang mana?
Ini semua wilayah.
Semua punya Abah.
Nanti kalau mau langsung aja.
Biar Abah langsung siapkan akte itu segala macamnya.
Saya jadi tidak konsentrasi karena melihat kecantikan.
Saya terpesona oleh anak Bapak.
Saya paham itu mah.
Itu mah tenang saja ya.
Pokoknya mah kalau masalah anak muda saya nggak ikut campur.
Sok aja adakan pendekatan. Yang penting.
Jangan sampai nggak jadi beli tanah Abah.
Abah teh lagi butuh uang buat naik haji.
Oh, kalau masalah naik haji sih.
Bapak tidak perlu khawatir.
Kebetulan saya masih punya saham di salah satu perusahaan.
Tour and travel yang sengaja.
Ngurus keberangkatan naik haji.
Malam ini kamu teh nggak nyari kodok, tak?
Berapa hari ini mah lihat teh kamu murung aja.
Kenapa-napa, Mak.
Lagi jatuh cinta ya?
Apaan sih, Mak?
Kalau sama emak teh jujur aja.
Emak teh pernah muda.
Ngomong aja kalau lagi jatuh cinta.
Iya sih, Mak.
Genta nggak tahu, Ma, namanya siapa, Ma.
Tapi kalau nggak salah, Mak.
Namanya Desi, Mak.
Kok bisa begitu sih?
Ngelewatin Genta mah naik ojek.
Tapi Genta nggak.

genta gak bisa ngelupain wajahnya mak

Rezeki, jodoh.
Adanya di tangan Tuhan.
Mama bisa kasih pesanan aja sama saran.
Coba contoh bapak kamu tuh.
Almarhum bapak kenapa
Mak. Ih.
Papa kamu teh pekerja keras.
Gigih juga dalam hal percintaan.
gigi juga dalam hal percintaan
Keluarga mama.
Nggak ada yang setuju.
Kata bapak emak teh.

Neng, kamu pan cantik, kaya.
Kenapa?
Mau sama dia.
Kan seperti bumi dan langit, katanya gitu.
Bapak kamu mah miskin.
Wajahnya juga biasa aja.
Kenapa Mak jadi sama bapak, Mak?
Karena bapak kamu teh bisa.
Kalau dia cinta sama emak.
Cintanya nggak seperti cinta sama Des, besok katanya Tuan Genta mau nemuin kamu. Mama sih bilang boleh-boleh aja, asal beneran dia itu bujangan dan kaya raya. Mama.
Nanti kalau nyari suami,
Jangan yang bujurnya bocor kayak si Abah ya.
Desi mah pasrah aja, Ma.
Nggak akan lihat cowok itu teh kaya, cakep, pinter.
Yang penting Mas setia, jujur, dan pasti hati Desi.
Kapan Kang David ke Indonesia?
Main-main atuh ke kampung Lina.
Ya, Kang David.
Lina aja ke sawah.
Terus kita main bola deh berdua.
Agenta, mau ke mana?
Ih, tambah ganteng aja.
Yang diharapin datang David Beckham.
Kejujuran dan kesetiaan teh bisa berubah.
Kalau nggak punya duit mah.
Andri yang tadi ketemu di kebun.
Itu bilang suka sama kamu.
Kita ini jaga kebaikan keluarga kita.
Kalau milih pilihan laki-laki pilihan buat Desi.
Cari laki-laki yang cakep.
Banyak duitnya itu aja.
Ini buat Lina.
Kang Ogi khusus beliin ini buat Lina.
Kalung itu Akang beli.
Buat orang yang Akang cintai.
Istri Kang Ogi yang dulu.
Kenapa sekarang kasih ke Lina?
Sempat Akang kasihin ke istri Akang.
Dia menolaknya tetap.
Kalung itu Akang beli buat
Orang yang Akang cintai.
Terimalah kalung itu.
Yang Lina terima nih.
Kalung ini, bukan cinta Kang Ogi.
Ya, nggak apa-apalah.
Lagi pada mojok ya.
Aduh, hati-hati ah kalau lagi berduaan mah.
Yang ketiga mah setan.
Tapi saya mah bukan setannya.
Kalau mau di sawah, di sawah.
Kalau mau dikali, dikali.
Eh, dasar beleguk.
Saya belegug nggak apa-apa.
Yang penting mah tidak merenung.
Ogi gimana sih bikin Lina takut aja.
Bukan gitu, Lin.
Hati Aa sakit kalau mendengar Lina dihina orang.
Iya, tapi udah.
perasaan a ternyum
hati hati terkapar lin
Terkapar. Iya. Udah. Tangan.
Ah, bisa aja.
Sungguh mati aku jadi penasaran.
Sampai mati pun akan.